Ingin mencoba rasa ramen yang tak biasa?
Menu satu ini patut dicoba bagi para pecinta ramen.
Tak perlu jauh-jauh ke Jepang.
Karena di salah satu restoran di Jakarta Pusat,
Ada ramen anti mainstream dengan topping es krim seperti ini.
Pemilik Ikkudo Ichi mengaku,
Ide memakai es krim vanila sebagai topping ramen berawal dari nostalgia.
Karena terbiasa memakan kentang goreng yang dilanjutkan dengan es krim.
Dari situ mereka berusaha mencari keseimbangan rasa.
Yang bisa diterima di lidah masyarakat Indonesia.
Cooking cream dan sebagainya itu kan biasa dimasak menggunakan masakan.
Jadi rasanya waktu kita test food itu make sense lah untuk kita campurkan.
Karena familiar sebenarnya.
Ramen di sini memakai resep andalan sejak 10 tahun silam.
Yang terdiri dari racikan soy sauce dengan aneka bumbu, minyak, dan kaldu.
Selain potongan ayam panggang dan telur,
Level pedas dari ramen ini pun dapat disesuaikan dari level 5 hingga 100.
Perpaduan manis, gurih dengan mie hitam yang terbuat dari tinta cumi.
Membuat teksturnya terasa kenyal.
Topping ice cream yang ada di ramen ini di luar ekspektasi saya.
Saya pikir itu rasanya akan aneh.
Ternyata perpaduan es krimnya itu membuat kuah ramennya ini menjadi kental, creamy.
Dan manisnya itu pun nggak terlalu signifikan begitu.
Dia tidak terlalu mengubah cita rasa dari ramennya sendiri.
Lalu bagaimana dengan rasanya menurut pelanggan di sini ya?
Semuanya ada campur aduk di dalam mulut.
Kuahnya enak, vanilla udah semua orang tahu rasa vanilla ya. Jadi untuk di-combine.
Pilihan ramen unik saya selanjutnya adalah Matcha Chicken Ramen.
Yang berada di salah satu restoran di Jakarta Selatan.
Berbeda dengan kuah ramen yang berwarna putih gurih, merah pedas, hingga hitam.
Di sini kuah ramennya berwarna hijau hasil dari teh Jepang.
Inspirasinya bermula dari ritual upacara minum teh di Jepang.
Menu-menu di Jepang banyak yang pakai teh.
Jadi salah satunya kayak ochazuke, mereka pakai teh juga.
Jadi kita terinspirasi dari sana untuk membuat si ramen matcha tersebut.
Berbahan dasar bumbu dan saus rahasia yang sudah dicampur dengan teh hijau.
Minyak yang sudah diracik dengan kaldu dilengkapi dengan topping potongan ayam yang juicy.
Fish cake, dan minyak black garlic.
Penasaran dengan rasanya?
Yuk kita coba matcha chicken ramennya.
Sangat menarik ya rasa ramen dengan kuah matcha ini.
Kalau menurut saya, kuahnya sendiri itu rasa identik matchanya yang pahit itu ada sedikit di sini.
Namun tidak terlalu mengubah citra rasa dari ramennya sendiri.
Karena masih ada rasa gurih.
Rasa kaldu ayamnya juga masih berasa.
Dan ini unik banget, jadi kalian harus coba.
Terus berinovasi unik, makanan khas Jepang ini tetap menggugah selera para pecintanya.
Menurut saya ini rasanya menarik banget.
Karena menurut saya sangat kompleks.
Dimulai dari pahitnya matcha, gurihnya ayam, asinnya dan lain sebagainya itu menyatu dengan pas.
Dengan merogoh kocek Rp75.000.
Anda sudah bisa menikmati seporsi ramen dengan rasa yang unik ini.
Mentari Detanzil, Edwin Arman, Jakarta.